Seorang pendaki Gunung Slamet dilaporkan jatuh ke jurang di jalur pendakian Guci Tegal Baturaden Banyumas, Jawa Tengah.
Hingga kini tim SAR masih terus berupaya untuk mengevakuasi korban yang dilaporkan dalam kondisi terluka.
Sejak Minggu sore, tim SAR gabungan dikerahkan ke jalur pendakian Gunung Slamet di Pancuran 7, Baturaden, Banyumas.
Tim mendapat laporan seorang pendaki terjatuh di area pasir puncak Gunung Slamet dan diminta dievakuasi.
Posisi korban tepatnya di area Pelawangan, tidak jauh dari puncak Gunung Slamet.
Korban bernama Irfan, 19 tahun, mahasiswa semester kedua jurusan Teknik Elektro Universitas Indonesia.
Korban bernama Irfan, 19 tahun, mahasiswa semester kedua jurusan Teknik Elektro Universitas Indonesia ini.
Ia dan 12 rekannya melakukan pendakian lewat Guci Tegal dan turun melalui jalur Pancuran 7 Baturaden Banyumas.
Berdasarkan foto yang diambil rekan korban, korban terluka di bagian kepala.
Diperkirakan membutuhkan waktu 6 hingga 7 jam untuk mengevakuasi korban yang terluka ke pos Pancuran.
7 Baturaden karena kondisi medan yang sulit.
Sampai dengan saat ini untuk kondisi korban masih stabil, namun memang ada luka di dahi.
Kemudian juga ada kemungkinan itu mengalami patah atau patah tulang belakang di kondisi korban.
Itu yang diceritakan dari kondisi temannya.
Untuk saat ini memang kami belum bisa menjangkau daripada korban itu sendiri.